Pelanggan listrik rencananya akan disederhanakan dan penyederhanaan ini dilakukan melalui penambahan daya listrik para pelanggan.
Kementerian ESDM beralasan tambahan daya ini akan membuat pelanggan PLN tidak perlu khawatir daya listrik di rumahnya tidak cukup dengan mengorbankan peralatan elektronik lainnya.
Persoalannya ialah sejak kapan sebenarnya PLN berani memastikan listrik tidak biarpet.
Sementara sejumlah wilayah di tanah air masih belum lepas dari persoalan ini.
Dan kami akan membahas hal ini lebih lanjut di segmen The Analyst. Dan sudah hadir di studio Guru Besar Fakultas
Dari sisi kebutuhan pelanggan yang selama ini dibatasi mulai di 400.
Sehingga karena pembatasan tersebut, kebutuhan yang ingin lebih dari penggunaan dari batasan tersebut menjadi kendala.
Nah, sekarang oleh pemerintah dinaikkan. Dari sisi itu baik-baik, baik-baik saja.
Cuma persoalannya tadi bahwa persoalannya adalah variasi.
150 sampai 4.400 itu 10 kali.
Jadi ada dua hal di dalam komponen biaya itu kan ada dua hal.
Satu energinya yang bentuk kWh, yang pertama abodemen dalam bentuk KVA, berapa langganan.
Jadi kalau sekarang ini 450 berlangganan, maka abodemennya kurang lebih dia akan membayar kurang lebih sekitar 12.000 abodemennya.
Pakai tidak pakai ini ya.
Pakai tidak pakai. Nah, sisanya tergantung pemakaian.
Ditarik ke 4.400, kalau referensinya seperti itu berarti 10 kali lipat.
Hampir 125 ribu dia pakai.
Berarti ini 10 kali lipat membebani orang yang sebelumnya dengan daya yang lebih rendah.
Ya, padahal tidak dipakai.
padahal tidak dipakai
Untuk 450 ke 4.400, 10 kali lipat dia akan bayar biaya abodemen.
Kalau aturan lama yang dilakukan, biaya abodemen itu.
Nah, jadi janji pemerintah ini adalah bukan semata kWh meter, bukan semata energinya yang sama.
Tapi juga adalah juga biaya abodemennya.
Tapi biaya abodemen terakhir masih dalam pengkajian.
Apakah naik atau tidak naik, walaupun katanya bakal diupayakan tidak mengalami kenaikan.
Itu caranya saja.
Artinya sekarang ini adalah biaya abodemen itu berapa dia langganan, 450.
empat ratus lima puluh itu sama dengan empat puluh lima
KVA dikalikan dengan angka per KVA-nya.
Yang kalau tidak salah antara, saya agak lupa 32 ribu apa 35 ribu.
Jadi sekali lagi bahwa persoalan yang akan dihadapi adalah.
pertama biaya abodemen
Abodemennya itu, menghitungnya terlalu variasi terlalu jauh.
Yang saat pertama tadinya hanya 12.000, mau ditaruh menjadi 50.000 menjadi berat.
Baik, berarti kenaikannya sangat drastis sekali ya.
Akan menjadi drastis biaya abodemen itu.
Nah, tapi saya berharap bahwa pengertian bahwa tidak berubah itu adalah.
Bahwa ini hanya pembatasnya saja, hanya MCB-nya saja yang dirubah.
Dari 450 menjadi 400.
Tapi dia langganannya masih dianggap langganan 450.
Sehingga biaya abodemen sekian.
Harga listriknya sekian.
Baik, NCB dari siapa, Pak?
Tentu dari PLN dalam hal ini. Ya. Dari Pak.
900, 1300 dan lain sebagainya.
Itu kalau pemeriksaan.
Maka dikatakan masyarakat diuntungkan.
Diuntungkan dari sisi kesempatan dia mendapatkan listrik lebih banyak.
Jadi lebih, atau kalau mau bahasa ini lebih bisa lebih konsumtif lah.
Kesannya kan akan lebih konsumtif.
Tapi kalau kita lihat tadi dari hasil survei yang dilakukan oleh Detik.
Misalnya dari warganet banyak yang menolak.
Ada juga yang nggak peduli mau naik atau enggak.
Dan juga berdalih sebenarnya ini untuk menyelamatkan juga mungkin keuangan PLN.
Tapi kalau Anda melihat apakah ini akan berdampak garis lurus begitu?
Ketika daya ditambah juga konsumsi akan meningkat.
Garis lurus nggak.
Ini kalau masalah perilaku, masalah masyarakat itu menggunakan itu adalah kembali kepada dirinya lah.
Yang paling penting lagi adalah masyarakat tahu persis berapa penggunaan tadi KWH dan abodemen.
Sehingga dia bisa mengaturnya.
Yang saya khawatirkan itu adalah atau begini.
Saya mengatakan anggap saja bahwa pemerintah konsisten dengan statement tidak menaikkan.
Pengertian menaikkan tadi yang saya katakan tadi.
Dia hanya MCB-nya saja yang dia berubah.
Tapi harga KVA-nya atau biaya abodemen sama.
Biaya listriknya adalah per kwh-nya sama.
Seperti dia golongannya.
Nah, yang saya khawatir itu adalah next step berikutnya.
Bahwa dia menjadi kelompok pelanggan 4.000.
Harga saya kurang lebih di Rp1.350 sampai Rp1.400 per kWh.
Di golongan yang sama, andai kata tadi seperti itu.
Bahwa 450 VA itu bayarnya hanya Rp600 per kWh.
Saya nggak enak dong.
Jadi ke depan itu nanti ada satu garis di mana ini menjadi persoalan baru.
Berarti nggak setara juga gitu Ya, tidak setara.
Wah, saya kesempatan 4.400 sama.
Saya turunin aja.
Jadi menjadi golongan yang 450.
Bayarnya 600 tapi 4.400.
Oke, berarti penurunan begitu ya?
Ada peluang di situ ya.
Iya, saya kalau aturannya begitu.
Jadi ini kendala pemerintah ini.
Pertama adalah menghadapi kenaikan yang bisa menjadi signifikan buat pelanggan yang kecil.
Kalau diterapkan kenaikan barunya dengan formula baru.
Tapi kalau dengan sistem yang lama.
Penerimaan saham cuma saya bilang MCB-nya yang berubah.
Akan menjadi bahwa pelanggan di atas mau turun ke bawah.
Baik, berarti Anda melihat sebenarnya ini tetap masih harus membutuhkan pengkajian ya.
Tetapi juga kalau kita perhatikan apakah juga ada hubungannya juga dengan konsumsi listrik masyarakat?
Yang juga kemarin mungkin nggak mencapai target, agak turun seperti itu. Jadi.
Jadi supaya mungkin PLN juga akan lebih banyak lagi.
Listrik yang bisa dijual ke masyarakat gitu.
PLN ini barangkali pada kondisi yang dilema PLN.
Dan pemerintah bereaksi terhadap kondisi dilema.
Menurut hemat saya, walaupun saya belum memegang datanya.
Tapi saya melihat trennya.
Adalah bahwa pertumbuhan kebutuhan listrik itu.
Tidak sebesar yang diharapkan oleh pemerintah.
Ya, itu poinnya.
Sementara membangun tetap program 35 ribu megawatt.
Harapannya 35 ribu terserap.
Tapi tidak terserap.
Apa yang terjadi? Ada yang idle. Yang idle.
Nah, sekarang yang idle ini siapa yang membayar?
Apalagi bahwa salah satu atau bagian daripada pembangunan listrik adalah listrik swasta.
Listrik swasta prinsipnya adalah.

Dengan kontrak dengan listrik swasta adalah.
Dipakai kalau nggak dipakai.
PLN harus bayar.
Tapi kan boleh juga, Pak.
Sebenarnya kebijakan itu dilakukan.
Mungkin karena sudah oke lah programnya berjalan.
Akhirnya kita mengajak masyarakat supaya lebih konsumtif menggunakan listrik.
Tapi kan perhitungannya Pak ya yang harus.
Karena ada juga dilematisnya ialah.
Ketika ingin buat satu golongan 900 volt ampere rumah tangga mampu misalnya.
Ada selisih Rp115.
Itu kan akan dinaikkan juga.
nah menurut anda sepertinya apa seharusnya perhitungannya
Begini pertanyaan saya.
Mengapa harus dinaikkan kebutuhan listrik?
Mas, Mas sekarang dengan lengan atau saya 3.000.
Saya cukup nggak? Cukup.
Mari kita tanya yang 1.300.
Anda menggunakan 1.300, Anda happy nggak? Cukup nggak? Cukup.
Persoalannya kalau dia tidak merasa cukup.
Mana beri kesempatan.
Sekarang kita mari tanya.
Sudah nggak bahwa.
Kalau saya pikir.
Masalahnya itu adalah bukan boleh atau tidak boleh.
Bukan sah atau tidak sah, boleh saja program.
Cuma sekarang bahwa ternyata masyarakat kondisinya belum mencapai daya belinya yang tinggi.
Yang tinggi. Gitu. Atau kalau boleh lebih jelek lagi, ekonomi ini belum mendorong masyarakat untuk lebih Pakai listrik. banyak pakai listrik.
Sekarang mau dipaksa Anda konsumtif.
Apa mungkin bisa dilakukan?
Baik, sementara juga ada penghematan juga dilakukan ya.
Nah, sebelumnya juga kita tahu itu Pak.
Ada alasan mungkin yang dikemukakan oleh Kementerian ESDM.
Ialah agar dapat usaha-usaha mungkin yang selama ini agar lebih dapat berkembang.
Supaya dengan menggunakan konsumsi listrik yang lebih besar.
Ada, pemerintah sedang melakukan, saya kira cukup bagus.
Artinya contohnya bahwa sekarang bahwa masak itu pakai listrik.
Karena beberapa penelitian, beberapa kajian bahwa harga listrik.
Mohon maaf ini jadi nanti Pertamina.
Dengan pakai gas itu lebih murah listrik.
Jatuhnya.
Ketersediaannya juga.
Ya, karena dulu ketersediaannya belum ada.
Sekarang ketersediaan ada.
Jadi sosialisasikan bahwa sekarang ini untuk memasak kompor listrik.
Untuk menambah biaya itu.
Jadi konversi lah.
Dan itu satu sosialisasi.
Kedua, regulasi aturan.
Misalkan untuk apartemen ini.
Apartemen dari sisi keselamatan ini lebih berbahaya.
Katakanlah gas dibandingkan listrik.
Jadi wajib di apartemen itu atau lebih tepat tidak boleh memakai misalkan gas.
Tapi bahwa untuk memasak harus listrik.
Berarti harus tepat, lebih tepat sasaran ya.
Tidak bisa dipukul rata semuanya dinaikkan ke watt paling tinggi.
Ya, tidak bisa. Paling tinggi.
Dan kemudian sebenarnya apa yang mungkin sebaiknya sekarang dilakukan?
Selain tadi kita juga lihat perhitungan mungkin yang harus akan lebih baik.
Supaya enggak multiplier effect ke depannya.
Malah pengen mengembangkan ekonomi tapi justru masyarakat menjadi tersiksa juga begitu.
Enggak, ini kan kita harus jalan tengah.
Kondisi negara atau lebih tepat kondisi kelistrikan kita seperti tadi.
Kan harus ada jalan tengah, bukan kita meratapi itu terus.
Bahwa tapi modus, bukan modus, apa?
Rencana yang 450 itu ditaik ke 4.100 itu terlalu, karena rentangnya terlalu tinggi.
Itu menurut saya.
Tidak produktif atau tidak optimal.
Tidak optimal kebijakan itu ya?
Kalau mau, walaupun harusnya dikaji, dihitung bisa.
Bahwa satu kelompok yang pertama adalah katakan 450 sampai 1300.
Atau sampai 2.200 itu kelompok.
Itu sebenarnya sudah masuk di R1 itu.
Lalu ada berikut di atas 3.700 kelompok.
Jadi bukan ini ditarik ke sini.
Bagaimanapun juga hampir tidak mungkin.
Pelanggan 450 menggunakan listrik yang sama seperti sebesar 4.400.
Hampir tidak mungkin.
Dia naik paling berapa?
Jadi kan aneh kalau dipaksakan ke 4000.
Dan persoalan lain adalah.
Masalahnya jadi ada 55 juta, mungkin saya mungkin udah hampir 60 juta kalau tidak salah.
Tapi saya yang ingat 55 juta.
Berarti pelanggan itu sebagian besar.
Itu harus diganti MCB-nya ke.
Dan itu yang terbesar.
Dan ini sebenarnya sebelumnya sempat juga Direktur PLN sempat memberikan pernyataan.
Yang juga dikutip oleh detik.com bahwa.
Sudah menyediakan dana juga sekitar 900 miliar.
Untuk upgrade daya tersebut.
Dan katanya itu ialah jumlah kecil. Anda
Anda melihat itu tepatkah?
Daripada buat itu.
Jadi pengelompokannya lebih sedikit lah.
Kan lebih murah yang 4.400 dibandingkan dengan yang 2.200.
MCB-nya lebih murah.
Ada spare, ada margin.
Banyak saudara-saudara kita.
Itu desa yang belum dilistriki.
Masih belasan juta.
Masyarakat desa yang memiliki.
Ini ironis menurut saya.
Di sana belum dapat listrik, kita disuruh makan kenyang.
Jadi intinya ialah saat ini ketersediaan listrik itu belum merata.
Itu memang masih terjadi, Pak ya? Iya.
Berarti seharusnya memang yang dilakukan ialah tetap kelompok kelompok tadi dibagi dua kalau menurut Anda.
Sementara di lebih optimal lagi untuk menyalurkan di daerah.
Bagaimana dengan supply dan demand energi listrik sebenarnya saat ini, Pak?
Kita ini memang kalau saya memetakan ini memang luar biasa.
Yang paling andal atau yang paling baik itu Jawa, Madura, Bali sistem itu.
Karena terinterkoneksi banyak pembangkit, apalagi sekarang listrik yang masuk yang jadi-jadi adalah di situ.
Reserve marginnya atau cadangannya paling tinggi dan dia paling aman.
Walaupun biaya hidupnya juga lebih tinggi daerah ini ya. Ya.
Kedua, lari ke Sumatera.
Sistem Sumatera bagian utara, Sumatera bagian selatan.
Lebih rendah, tapi masih lebih baik daripada Kalimantan di Sulawesi dan sampai Maluku, Papua.
Dan itu.
Saudara-saudara kita di Maluku paling tinggi ada yang dapat hanya 6 jam.
Bahkan 4 jam.
Bahkan ada yang banyak tidak dapat listrik.
Sekarang ini 24 jam.
Bayangkan, di kita, rumah kita mati lampu, kita teriak, kita ke PLN, nggak setengah jam hidup.
Di sana mau teriak sampai berdarah-darah nggak hidup-hidup.
Karena memang kebutuhan seperti itu.
Tapi harga listriknya sama.
Berarti saya juga.
Itu yang harus di.
Harga listrik itu basisnya adalah berpikir terhadap keandalan.
Jadi kalau di sana pelayanan seperti itu harusnya lebih murah.
Keandalan dan pelayanan listrik.
keandalan dan pelayanan listrik lebih murah
Kalaupun dalam kondisi sekarang itu listrik aja nggak bisa dijamin biar pet.
Dengan meminta masyarakat untuk secara nggak langsung menaikkan daya mereka juga berarti nggak menjamin listrik akan lebih baik juga pelayanan dong, Mbak?
Kalau dijawab pasti baik.
Kalau di sana nggak menjamin.
di daerah daerah yang tadi ada disebutkan ya
Bahwa daerah yang pelayanan dan mutunya jelek, harganya lebih murah daripada yang di sini.
Tapi sayangnya Sabang sampai Merauke harga listrik sama.
Nggak adil menurut saya.
Justru itulah masalah yang dipikirkan.
Undang-undangnya ada kok, namanya disebut tarif regional.
Tapi itu nggak dilakukan.
Kalau Anda melihat kenapa?
Apakah karena memang distribusinya di sana belum optimal?
Tahu.
Saya tidak tahu kenapa pemerintah.
Saya udah teriak 4 tahun yang lalu.
Bahwa itu salah satu cara untuk keadilan.
Tapi keadilan itu diukurnya bahwa dari Sabang sampai Merauke sama.
Padahal pelayanannya berbeda.
Tapi kalau sekarang ya penambahan daya secara masyarakat nggak minta diberi aja kayak gitu.
Anda melihat ini nggak sih Pak?
Gejala bahwa ini sebenarnya menyelamatkan ketersediaan tenaga listrik yang berlebihan.
Saya melihat pemerintah melakukan itu tujuannya itu.
Apalagi terlalu ekstrim.
lima puluh jadi pelanggan empat empat ratus
nggak logis ya
Jadi intinya secara nggak langsung lebih baik.
Butuh listrik naik daripada mengatakan masyarakat butuh daya listrik lebih.
Lemak lah.
Itu dilema.
Dan kalau melihat ini sebenarnya porsi dilema juga ya.
Tapi kalau dengan program tersebut 35.000 MW.
Kalau kita lihat juga saat ini dari proyek sebenarnya 37 ribu ya.
Tahun semakin akan habis.
Bagaimana Anda melihat?
Bayangkan kalau program pemerintah 35 perlu 2000 jadi 2009.
Berapa besar yang pembangkit idle?
berarti kita bisa ekspor listrik sebenarnya
Bisa ekspor listrik.
Kalau bisa ya.
Karena dibangunnya di Jawa, Madura, gimana mau ekspornya?
Mau ke mana kita ekspor?
Berarti distribusi juga masih menjadi kendala, Pak ya?
Bisa ekspornya yang paling dekat negara Filipina, Brunei, Malaysia, kemudian Singapura.
Bagusan negara tetangga daripada kita sendiri.
Tapi kalau kita lihat kebijakan yang ada sekarang ini sebenarnya pemerintah oke lah.
Kebijakan sudah dikeluarkan.
Apa sebenarnya supaya ini lebih efektif, supaya juga ya tujuannya lebih menyederhanakan golongan listrik.
Dan juga supaya nggak membebani masyarakat.
Dan listrik terdistribusi dengan lebih baik.
Saya setuju bahwa tarif listrik itu harus disimplifikasi lebih simpel lagi.
Tapi ini saya bilang terlalu ekstrim.
Jadi saya berpikir pertama adalah tentu kalaupun simpel itu paling dari 450 ke 1.300 atau paling tinggi ke 2.200.
Itu masih make sense.
Itu satu kelompok.
Kemudian dari 3.300 barangkali sampai ke 6.600 satu kelompok.

Jadi ada tiga kelompok.
yang tidak make sense adalah empat ratus lima puluh sampai ke empat ribu empat ratus
Yang kedua adalah langkah yang saya katakan tadi.
Sekalian kita harus adil dan kemudian saya pernah melakukan simulasi.
Simulasi bahwa saya petakan berapa harga listrik rata rata nasional.
Lalu saya Jawa saya naikkan sedikit 100 perak.
Kemudian di wilayah Papua dan sana diturunin harganya dari harga rata-rata itu semua.
Pendapatannya menjadi lebih tinggi.
Itu ya salah satu pemerintah. Jadi.
Dan itu mempunyai alasan yang kuat.
Kenapa Jamali harga lebih tinggi daripada di sana?
Anda mendapatkan pelayanan yang bagus.
Anda daya belinya tinggi.
Di sana masih banyak.
Jadi itu yang adil.
Yang kedua adalah lagi bahwa memberikan insentif seolah-olah bahwa industri ini wah murah di sana.
Lari ke sana.
Tapi Pak, pertanyaan terakhir.
Saya harap dijawab singkat saja.
Jadi pertambahan daya listrik yang dilakukan oleh PLN melalui Kementerian ESDM untung atau rugi bagi pelanggan?
Karena saya nggak tahu persis bagaimana yang disebut janji pemerintah tentang sama saja.
Kalau sama saja yang seperti saya sampaikan, untung bagi konsumen.
Kalau sama saja untung bagi konsumen.
Walaupun ini masih dikaji abodemen dan tarif KWH-nya Pak ya.
Baik, Profesor Iwa Garniwa, terima kasih sudah hadir.
Semoga kita bisa nanti membahas lebih lanjut lagi terkait.